Sebuah mobil dinas pemerintah Provinsi Kalbar yang diduga digunakan untuk mudik mengalami kecelakaan di wilayah Kabupaten Mempawah.
Mobil dinas Pemprov Kalbar ini rusak parah usai mengalami kecelakaan di wilayah Sungai Kunyit, Kabupaten Mempawah.
Mobil ini diduga digunakan untuk mudik saat Lebaran Idul Fitri.
PJ Sekda Kalbar Muhammad Bahri bilang mobil tersebut benar mobil salah satu organisasi perangkat daerah atau OPD di Pemprov Kalbar.
Namun masih belum dipastikan OPD mana yang memiliki mobil tersebut.
Pemprov Kalbar akan menindak atau memberi sanksi pada pengguna mobil tersebut jika terbukti bersalah.
Jelas nanti ini kita akan melakukan verifikasi ulang nanti.